Pemungutan suara begitu hal-hal yang tadi menyebabkan keterlambatan dapat teratasi.
Lalu kalau ada hujan yang reda tidak berhenti.
Maka sampai pemungutan suara selesai direkomendasikan.
Atau disaran perbaikan untuk dilakukan pemungutan suara susulan.
Nah, lalu yang kedua adalah masalah.
Didapati alat bantu disabilitas netra yang tidak tersedia di TPS.
Salah satu isu permasalahannya karena logistik tidak tersedia atau terlambat tiba.
Karena itu maka pengawas TPS menyampaikan saran perbaikan.
Untuk segera disediakan alat bantu tunanetra tersebut.
Masalah yang ketiga adalah TPS logistik yang tidak lengkap.
Baik itu surat suaranya atau tinta, paku, C hasil.
Dan logistik perlengkapan pemungutan suara.
Lainnya. Nah, terkait dengan kendala ini atau masalah ini.
Maka dilakukan perbaikan oleh PTPS agar surat suara yang kurang.
Dan logistik yang kurang itu untuk dikoordinasikan oleh KPPS.
Secara berjenjang agar segera dilengkapi.
Dalam hal sampai pemungutan suara selesai tidak ada penggantinya.
Maka menyampaikan saran perbaikan atau rekomendasi.
Untuk dilakukan pemungutan suara lanjutan atau pemungutan suara susulan.
TPS yang didapati adanya pemilih khusus yang menggunakan hak pilihnya.
Tidak sesuai dengan domisili KTP elektronik.
Pertama, pemilih yang bersangkutan adalah pemilih yang benar-benar bukan penduduk yang datang ke TPS.
Dialah DPTB yang tidak membawa surat form model A pindah memilih.
Pemilih yang bersangkutan tersebut tidak diizinkan.
Dalam hal berdasarkan hasil pencermatan pengawas pemilu.
Nyata terbukti adanya pemilih yang tidak memenuhi syarat tersebut.
Maka direkomendasikan untuk pemungutan suara ulang.
Iya, itu dari 19 di antaranya itu ya.
Ini konteksnya apa ketika itu kok ada siaran pers itu?
Ataukah temuan sendiri dari Bawaslu?
Dalam rangka melaksanakan tugas dan fungsi kelembagaan pengawas pemilu.
Maka salah satunya adalah menyampaikan informasi hasil pengawasan secara cepat.
Nah, kebutuhan ini adalah dalam rangka menginformasikan bahwa
Terkait hal tersebut yang ada dalam pemungutan dan penghitungan suara.
Bawaslu telah mengidentifikasi 19 masalah pada pemungutan dan penghitungan suara.
Dan telah dilakukan langkah tindak lanjut.
Dan semuanya telah disiarkan di siaran pers.
Dari 19 itu apa yang menurut saudara?
Yang sepengetahuan saudara yang krusial yang.
Yang krusial itu di antaranya adalah.
Pemilih yang mencoblos dua kali.
Kemudian yang kedua adalah pemilih khusus yang tidak sesuai dengan domisili.
Nah, terkait dengan pemilih yang mencoblos dua kali.
Ketika dikonfirmasi ke pengawas TPS.
Izin saya coba cek. Ini temuan di mana? Apakah bisa menunjukkan tempatnya?
Mohon izin nanti juga dari saksi lain akan memberikan.
Iya, nanti ini ada pendalaman dari hakim.
Karena yang diminta sebenarnya bukan seperti ini.
Yang berikutnya adalah TPS mengalami surat suara yang tertukar.
Ini surat suara antar dapil.
Misalnya DPR RI, DPD, DPRD Provinsi, DPRD Kabupaten Kota.
Dan pengawas TPS menyarankan agar segera dilakukan koordinasi.
Terkait dengan tertukarnya surat suara tersebut.
Nah, ada kondisi yang dalam hal surat suara tertukar itu.
Maka kebijakan KPU dan Bawaslu adalah.
Surat suara yang tertukar itu tetap digunakan.
Tapi yang dihitung itu surat suara partai politik.
TPS didapati adanya pendamping pemilih yang tidak menandatangani.
Surat pernyataan pendamping juga disampaikan secara perbaikan kepada KPPS.
Lalu yang ketujuh adalah TPS tidak menjelaskan tentang tata cara.
Juga itu diingatkan untuk dibacakan dulu tata cara sebelum memulai pemungutan suara.
Lalu TPS didapati papan pengumuman DPT tidak terpasang.
Lalu TPS didapati saksi yang menapan.
Atribut yang memuat unsur nomor urut pasangan calon atau partai politik atau DPD.
Juga menyarankan agar saksi tersebut mengganti atributnya yang
Dan yang bersangkutan bersedia untuk mengganti atribut.
Yang ke-10, didapati adanya mobilisasi dan atau mengarahkan pemilih.
Ini juga KPTPS menyarankan pada para pihak agar tidak melakukan tindakan-tindakan.
Yang mengarahkan atau mengintimidasi kepada pemilih atau penyelenggara.
Lalu yang ke-11, TPS didapati adanya saksi yang tidak menunjukkan surat mandat.
Juga disampaikan agar dalam hal saksi datang ke TPS harus membawa surat mandat.
Lalu didapati adanya pemilih yang menggunakan hak pilihnya lebih dari satu kali.
Kejadiannya ada yang faktual memang dia mencoblos dua kali.
Ada yang berdasarkan pandangan pengawas TPS, ketika surat suara dari KPPS itu
Terkirim double kepada pemilih itu oleh pengawas TPS juga dihitung dua kali.
Lalu ada juga surat suara yang telah tercoblos dalam hal diketahui sebelum pencoblosan.
Maka diminta agar dikembalikan kepada KPPS.
Dalam hal surat suara tersebut diketahui di bilik suara, maka dinyatakan rusak dan.
Dalam hal terdapat pemilih yang nyata-nyata menggunakan hak pilih lebih dari satu kali.
Maka berdasarkan pencermatan PTPS berkonsultasi kepada pengawas di atasnya.
Disampaikan saran atau rekomendasi untuk pemungutan suara ulang.
Lalu berikutnya terdapat intimidasi kepada pemilih dan atau penyelenggara pemilu.
Intimidasi itu berupa verbal ataupun non verbal.
Ini dilakukan oleh pemilih karena pemilih itu berada di luar kategori.
DPTB, DPT ataupun DPK, dan yang bersangkutan itu memaksa ingin masuk TPS.
Kemudian tidak berkenan menunjukkan KTP elektronik atau suket sehingga menyampaikan intimidasi secara verbal.
Terlambat datang dan tidak diizinkan masuk TPS karena waktu pemungutan suara telah selesai.
Lalu yang berikutnya, 6 masalah pada penghitungan suara.
Pertama adalah TPS yang didapati adanya Sirekap tidak dapat diakses.
Di antaranya karena jaringan internetnya tidak stabil.
Yang kedua, TPS melakukan penghitungan suara dimulai sebelum waktu pemungutan suara dimulai karena sudah tidak ada pemilih.
Namun disampaikan saran agar tetap dimulai pada pukul 13.
Lalu yang ketiga, TPS didapati adanya ketidaksesuaian jumlah penghitungan surat suara sah dan surat suara tidak sah dengan jumlah pemilih yang menggunakan hak pilih.

Yang keempat, ada TPS yang didapati pengawas TPS tidak diberikan model C hasil salinan.
Kejadiannya karena KPPS tidak ada mesin fotokopi di TPS, tidak memindahkan C hasil ke dalam C hasil salinan.
Kemudian pengawas TPS menyarankan agar diberikan model C hasil salin dalam bentuk soft copy.
Masalah kelima, TPS yang didapati saksi pengawas TPS dan masyarakat tidak dapat menyaksikan penghitungan suara dengan jelas.
Kejadiannya karena lokasi TPS berada di lokasi yang sempit di antar bangunan atau di ruang kelas. Kemudian ada juga terjadi pemadaman listrik.
Pengawas TPS menyarankan agar dalam hal pemilih tidak dapat menyaksikan secara jelas, meminta KPPS untuk bergeser posisinya agar masyarakat dapat menyaksikan proses penghitungan suara secara jelas.
Masalah yang keenam, TPS didapati adanya intimidasi terhadap penyelenggara.
Intimidasi terjadi karena terdapat peserta pemilu tidak menerima hasil surat suaranya, hasil penghitungan suara, atau warga tidak menerima hasil perolehan calon yang didukungnya.
Maka pengawas TPS berkoordinasi dengan berbagai pihak, baik KPPS maupun keamanan, untuk dapat bebas dari intimidasi terhadap penyelenggara pemilu.
Jadi itu kumpulan-kumpulan masalah yang dihimpun kemudian disiarkan pers gitu ya?
Tapi data-data setiap kasusnya ada ya?
Baik, kemudian Hari Dirmanto.
Kehadiran kami sini untuk menerangkan.
Bukan saudara dari Kalimantan Timur di Bawaslu Kalimantan Timur?
Iya, sebagai ketua di Bawaslu Provinsi Kalimantan Timur. Ketua ya.
Jadi tetap melekat ya sumpah saudara sebagai penyelenggara.
Berlaku juga di persidangan ini sehingga diharapkan tidak berbohong di persidangan ini.
Ya, izin memaparkan dengan slide yang mulia.
Nah, di kesempatan ini kami ingin menyampaikan tadi.
Membreakdown soal isu-isu yang disampaikan oleh saksi sebelumnya.
Tentang 13 ya peristiwa yang terjadi pada saat pemungutan penghitungan suara.
Sebenarnya kalau dalam rekap laporan pengawas TPS kami.
Kepada Bawaslu Provinsi Kalimantan Timur itu.
Cukup banyak identifikasi persoalannya.
Cuma karena Bawaslu Republik Indonesia membuat kategori.
Kemudian kami memasukkan persoalan persoalan itu ke dalam kategori saja.
Yang selebihnya kita kesampingkan.
Nah, sejauh ini ada 2.522 data yang masuk soal kejadian-kejadian khusus.
Pada saat pemungutan penghitungan suara.
Dilakukan validasi menjadi 1.800.
Kemudian kita bagi ke dalam beberapa kategori.
Nanti kalau kita bisa telusuri peristiwanya ada di TPS apa aja.
Ini bisa dipisah pilpres atau gabung dengan
Nah, penyampaiannya semua bulat soal berhubungan dengan pelaksanaan.
Nah, kalau dalam slide ini bisa kita lihat bahwa.
Kejadian-kejadian seperti TPS dibuka melewati.
Nggak bisa dipisah ya antara persoalan yang berkaitan dengan.
Nanti bisa kelihatan pada saat kita lihat back data dasarnya, sumber data masalahnya.
Nanti di situ kejadian-kejadian seperti TPS dibuka melewati. Nggak bisa dipisah ya antara persoalan yang berkaitan dengan. Nanti bisa kelihatan.
Pada saat kita lihat back data dasarnya, sumber data masalahnya. Nanti di situ kita misalkan kita klik misal di TPS dibuka melebihi waktu.
Kemudian kita ke data dasarnya.
Ya, akan kelihatan di TPS mana.
Kejadiannya seperti apa.
Ini bagian yang sudah disampaikan ke mahkamah oleh Bawaslu ya?
Oleh Pak Ketua kemarin.
Ini sistem teman-teman Provinsi Kalimantan Timur yang menurut kami bisa dijadikan best practice ke depan.
Ini berbeda dengan Siwaslu karena Siwaslu pakai pertanyaan ya dan tidak.
Kepada LHP laporan hasil pengawasan. Demikian yang mulia.
Sampaikan ini berikut akan kami sampaikan sebagai bukti tambahan.
Berikut akses kepada Yang Mulia untuk melihat tentang Provinsi Kalimantan Timur.
Berupa apa nanti yang diserahkan ke mahkamah?
Excel dan juga ini bisa diakses oleh yang mulia. Oke, lanjutkan dulu.